Jangan coba-coba lagi kalian bikin masalah di sini. Ngerti gak sih?
Darto, ibu besarin kamu tuh gak pernah bikin kamu nangis.
Seperti kamu bikin ibu nangis sekarang.
Ibu gak pernah kasar.
Mukul pun ibu nggak kuat.
Siapa tahu ada bukti. Betul, betul. Ya, masuk ke dalam aja, Bu. Ya, masuk ke dalam. Ayo.
Ibu-ibu, kalau memang benar ini akan menghapus fitnah terhadap saya,
Nih apa nih Pak Haji?
Buktinya ada kan?
Ini apa, Bu?
Pakai nanya lagi, ya ayam tiren lah.
Gimana ibu-ibu, terbuktikan?
Kalau Pak Haji ini yang bersalah, dia jualan ayam tiren.
Demi Allah, saya tidak melakukan itu, Bu.
Baru kemarin beli sama Pak Haji.

Ya udah, besok-besok kita nggak mau beli ayam lagi di Pak Haji.
Ini ayam dari mana ya, Bu ya?
Nah, ini Pak, makasih ya Pak.
Wah, habis juga. Kalau kayak gini, kita bakalan kaya raya nih.
Ya ampun, Pak.
Tahu nggak saingan kita? Nggak datang jualan hari ini.
Soalnya katanya ketahuan jualan ayam tiren sama warga.
Hah? Bu Ati?
Apaan tadi Bu Wati ngomong Haji Imron sama bininya jualan ayam tiren?
Ketangkap sendiri sama warga.
Akhirnya ketahuan juga kan.
Saya benar-benar.
Gak nyangka sama sekali.
Haji Imron kelihatannya doang, di luarnya bersih.
Tapi di dalamnya busuk banget.
Nah, itu dia.
Serem zaman sekarang.
Apaan sih? Ada apa, Mbok?
Sop-sopan sembarangan lagi.
Lo berdua gak usah ngelak dari gue deh.
Lo jual ayam tiren kan ke gue berdua?
Jangan sembarangan kalau ngomong.
Itu sama namanya fitnah.
Eh, gue kagak fitnah ya.
Gue ada bukti.
Udah lo berdua ngaku aja.
Lo jual ayam tiren kan ke gue?
Goreng ayamnya nggak bener.
Siapa tahu aja minyaknya ada plastiknya.
Eh, malah nuduh beli ayam di kita lagi.
Bu Wati ini gimana sih malah nyalahin saya?
Malah nuduh-nuduh saya lagi.
Udah deh, ngaku aja.
Kenapa jadi nuduh kita sih, Pok?
Yang lagi heboh itu, yang dihebohin warga itu Haji Imron.
Ngapain kok jadi nuduh kita sih?
Tapi gue tuh nggak pernah ya belinya di Haji Imron.
Gue tuh selalu belinya di lo berdua.
Udah deh, lo berdua ngaku aja.
Kalau lu jual ayam tiren kan ke gue.
Sembarangan banget sih jadi orang.
Empo ini ya, udah nuduh kita berdua nih.
Sekarang mana buktinya?
Ada gue buktinya.
Pak, Pak.
Masa nuduh kita?
Katanya beli ayam di kita semua pelanggannya pada sakit.
Emangnya kemarin waktu saya kasih gratis ayamnya ke ibu,
Nggak apa-apa tuh.
Ibu baik-baik aja.
Po Ica kali yang nggak bener jual ayam gorengnya.
Nah, ibu ini saksinya.
Pokoknya kalau Empok nuduh terus gak ada buktinya.
Ye, lu malah ngancem gue lagi.
Bo, kalau emang pengen kita kasih gratisan ayam,
Bukan begini caranya dong.
Pakai nuduh-nuduh kita lagi, pakai fitnah.
Udah gini aja.
Kita ke rumah Haji Imron biar tahu siapa sebenarnya yang jualan ayam busuk.
Ada apa ini bapak-bapak, ibu-ibu?
Tenang, semua tenang.
Gara-gara Pak Haji jual ayam tiren.
Anak saya jadi sakit.
Pak Haji harus tanggung jawab.
Maju.
Sumpah demi Allah, Bu.
Saya tidak pernah melakukan itu.
Gak pernah tuh jual-jual ayam tiren.
Pokoknya Pak Haji, Bu Haji harus tanggung jawab.
Ya, benar nih.
Ibu-ibu pada ngamuk semua sama Jimbron.
Anaknya pada sakit tuh.
Terus saya beli di Haji Imron.
Po Ica minta tanggung jawab aja ke Haji Imron.
Iya, makanya jangan asal nuduh.
Biar mampus tuh Haji Imron.
Saya jadi kena fitnah.
Saya jadi rugi nih, banyak yang komplain sama saya.
Iya, betul itu. Betul, Bu.
Pasti dia marah-marah.
Ibu yang salah.
Ibu yang ngajak Mira ke warung.
Alah, alasan aja Mira yang lapar.
Bilang aja ibu yang mau keluar ya kan?
Emangnya nggak bisa masak apa di rumah?
Ya Allah, Wati.
Ini tuh makanan buat Mira.
Mira tuh kelaparan.
Jadi ibu yang beli di warung.
Tapi Mira lapar, Ibu.
Pasti kamu udah dicuci otak sama nenek kamu yang ember ini, ya kan?
Pukuli.
Aja pukul.
Coba-coba lagi kalian bikin.
Ngerti gak sih?
Ibu besarin kamu tuh gak pernah bikin kamu nangis.
Seperti kamu bikin ibu nangis sekarang.
Ibu nggak pernah kasar.
Mukul pun ibu nggak kuat.
Jadi ibu ngungkit sekarang, hah?
Ibu mau bilang nyesel lahirin aku.
Bu, dengar ya, Bu.
Kalau bisa milih,
Aku nggak mau lahir dari rahim ibu.
Lahir dari perempuan miskin kayak ibu.
Nyebut kamu Darto, nyebut istighfar.
Saya nggak bakalan jualan ayam tiren.
Ngerti gak sih?
Harusnya ibu nyalahin diri ibu sendiri.
Udah, nggak usah kebanyakan drama.
Sekarang urusin ayam-ayam itu.
Kalau enggak aku kurung ibu.
Aku pukul kalian.